Berburu apa kamu?
Atau aku yang akan buru kamu.
Kamu masih kecewa?
Bapakmu pergi tanpa alasan.
Kamu tidak boleh sedih.
Bersama bapakmu juga.
Mas Aryo tidak sedih kan?
Kamu bosan banget.
Apa kamu rindu menari?
Mas Aryo akan temani kamu menari.
Bahasa.
Kita ke sanggar tari.
Kalau ketahuan Biung bagaimana?
Tidak akan ketahuan kok.
Kan kita lihat dari kejauhan.
Dua, tiga.
Iya, Gendis. Ini aku.
Luka-lukaku memang sudah sembuh.
Mas Aryo, sepertinya ada keributan.
Iya, kelihatannya Biung marah-marah sekali. Ada apa ya?
Sudah berapa kali aku bilang dengan kamu?
Jangan pernah kamu muncul di sini.
Kenapa kamu berani muncul juga?
Aku harus bisa menahan. Aku tidak boleh marah.
Tidak dengar kamu aku bicara dengan kamu.
Dulu aku memang buruk rupa dan tidak pantas menjadi penari.
Tapi sekarang luka-lukaku sudah sembuh.
Aku sudah tidak buruk rupa lagi.
Jadi boleh kan aku menari?
Kurang ajar kamu.
Berani benar kamu menantang aku.
Kamu mempermalukan aku di sini.
Sudah seharusnya kamu minta izin aku untuk memimpin tarian ini.
Dasar kurang ajar.
Memalukan sekali sih, Biung.
Kenapa bisa ribut-ribut seperti itu?
Tidak, aku sudah berjanji.
Aku tidak boleh sembarangan menggunakan kekuatanku.
Aku yang telah mengajarkan kalian hingga kalian pintar menari.
Maaf Gendis, mereka tidak salah.
Aku akan pergi dari sini kalau memang kehadiranku mengganggu di sini.
Pura-pura bijaksana kamu. Dasar perempuan laknat.
Kamu mempunyai ilmu hitam. Kamu mempunyai ilmu sihir rupanya.
Itu yang membuat muka kamu tambah cantik.
Sekarang terserah kalian.
Kalian memilih perempuan laknat ini yang penuh dengan ilmu sihir, atau aku yang menjadi guru kalian?
Sih, lebih baik kita pulang saja. Nanti kita biung. Ayo.
Ayo Sinta, kita pergi dari sini.
Apa itu tadi berarti Kanjeng Ratu melindungiku?
Terima kasih, Kanjeng Ratu.
Aku tidak bisa menyalahkan Nawangsi, Cundomanik.
Niat dia hanya ingin menolong.
Cepat atau lambat dia pasti akan menggunakan kekuatannya.
Lalu kita harus bagaimana, Kanjeng Ratu?
Kita hanya bisa membimbingnya, Cundomanik.
Jika kita melarangnya, itu akan menjadi beban baginya.
Ia akan merasa kalau dirinya tidak bisa menjadi penolong.
Tapi dengan begitu, Kanjeng Ratu.
Manusia yang bernama Aryo itu pasti yakin dengan kekuatan yang dimiliki oleh Nawangsi.
Kau benar, Cundomanik.
Suatu saat nanti kau harus bisa membimbing Aryo juga.
Dan tidak membeberkan jati diri Nawangsi yang sebenarnya.
Aku yakin sampai kapan pun Aryo pasti akan tetap baik pada Nawangsi.
Semoga saja Kanjeng Ratu.

Jangan melawanku.
Apa kamu ingin melawan Hendaru? Hah? Tidak, Guru.
Aku sudah tidak sabar berburu lagi.
Aku ingin memburu.
guruku terlalu mahal
Guru. Guru.
Berburu apa kamu?
Atau aku yang akan buru kamu.
Atau aku yang akan buru kamu.
Dia bukan lawanmu.
Kamu ini tidak ada sopan santunnya di desa orang.
Kalian tahu siapa aku?
Ya.